Udahlah sayang.
Perahu pasti ada sisi kanan, sisi kiri.
Sayang Mas sama Reva adalah sayang Mas sebagai ayah ke anak.
Dan itu semuanya sama kadarnya.
Kalau sama, kenapa Mas gak bisa menghargai keinginan aku?
Demi kebaikan anak kita, Reva.
Mas gak menghargai keputusan aku supaya.
Kok belum nongol juga?
Apa gue aja yang nelpon ya?
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Eh, biar saya aja yang telepon ya.
Tetapi saya ke toilet dulu.
Pakai acara buang hajat segala nih anak.
Aduh, habis dah gue ditinggalin berduaan sama emak.
Yang ada gue bisa diinterogasi nih.
Dadonya kan lagi ke toilet, Mak.
Sampai ketemu di sekolah ya.
Kalau kita sih double dut, Bu.
eh bentar ya
Kebelet nih, aduh.
Aduh.

Kamu.
Kenapa ngajakin aku ke sini ya?
Ya, aku pengen ngobrol aja sama kamu.
Harus banget di taman.
Ngobrol sama aku di sini nggak suka ya?
ngobrol sama aku disini ga suka ya
Kamu kenapa sih?
Kok kayak lagi yang dipikirin gitu sih?
Ya, sebenarnya sih belakangan ini aku banyak pikiran, ada pikiran.
Bukannya apa-apa ya.
Kita kan sering jalan bareng, ke mana mana bareng.
Tapi arti kedekatan kita ini selama ini tuh apa?
Aku pengen nanya satu hal deh sama kamu.
Sebenarnya cinta gak sih sama aku?
Oh, atau kamu masih cinta ya sama Bu Devi?
Kamu kok jadi gelisah gini sih aku tanya kayak gitu?
Kamu gak bisa jawab atau nggak mau jawab?
Aku udah tahu semuanya.
Makasih ya, Chandra.
Dengerin aku dulu, Stel.
Tapi mama tenang aja ya.
Raya baik-baik aja kok.
Raya tadi bilang sama aku kalau dia lagi di rumah Bang Kobar.
Bang Kobar itu siapa?
Gua nggak boleh biarin mama tahu kalau Bang Kobar itu musuhnya Abah.
Yang ada nanti mama malah tambah khawatir.
Mondi, Bang Kobar itu siapa?
Bang Kobar tuh ini mah temennya Abah.
Alhamdulillah, Mama udah lega sekarang.
Mama udah seneng Raya udah ketemu.
Mudah-mudahan segera ketemu sama Abah.
Kamu pulang aja ya sama Oki ya.
Kan Rayanya udah ketemu, ya?
Bentar lagi Mondi pulang kok.
Tapi sekarang Mondi mau ke rumah Abah bentar ya, Ma ya.
Yaudah kalau gitu.
Hati-hati ya di jalan, cepat pulang.
Oke, siap, Ma.
Adriana ada, Ma?
Ada tuh di kamarnya.
Masuk aja.
Ma, Adriana kan udah.
Kamu kelihatan muda banget.
Mas ngapain di sini?
Ya karena suami kamu dong.
Mas juga peduli sama kamu.
Kalau sayang sama aku, tapi kok beraninya Mas itu menentang keinginan aku demi kebaikan anak kita sendiri.
Sebagai kepala keluarga pasti sayang sama kamu sebagai istri Mas.
Omongan Mas udah pernah aku dengar dan udah ketebak.
Kalau memang sayang sama dua-duanya, tapi aku lihat Mas jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.
Jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.
Perahu pasti ada sisi kanan, sisi kiri.
Sayang Mas sama Reva adalah sayang Mas sebagai ayah ke anak.
Kalau sama kamu lain sayangnya.
Dan itu semuanya sama kadarnya.
Kalau sama, kenapa Mas gak bisa menghargai keinginan aku demi kebaikan anak kita, Reva?
Mas gak menghargai keputusan aku supaya Reva gak ikut kontes cocok itu.
Mas gak pernah mau denger omongan aku.
Mas malah membiarkan Reva untuk ikut acara itu.
Mungkin Mas juga selama ini diam-diam di belakang aku ngizinin Reva untuk ikut kontes itu.
Aku juga gak tahu.
Atau Mas pura-pura gitu.
Pura pura gak ngizinin, ternyata Mas ngizinin di belakang aku.
Enggak bener itu.
Mas tidak pernah ngasih izin sama Reva.
Kalau kamu gak percaya, kamu boleh tanya Reva.
Mas gak pernah ngasih izin dia.
Ntar kalau ditanya mama begini ya jawabannya.
Mas akan marahi dia.
Mas akan marahi dia di rumah.
Dan Mas akan marah besar sama dia.
Dan Mas gak pernah merasa ngasih izin sama dia.
Mas kaget ketika dia kabur.
Benar sayang, Mas gak tahu apa-apa.
mas akan marahin dia
Pokoknya akan marahin dia.
Reva, kamu tuh begini gini gini gini gini gini gini.
Ya mungkin Mas bilang sama Reva, ya ini pura-pura ya di depan mamanya Adriana.
Kong kali kong ya pura-pura Mas acting di depannya Reva gitu.
Ya pasti bisa kayak begitu kan?
Aku ngeliat Mas kayak begitu.
Sekarang apa yang Mas lakukan sama kamu biar kamu percaya sama Mas?
Kasih hukuman ke Reva.
Masa Reva harus dihukum sementara aku yang ngasih izin dia?
Mas boleh pulang kok sekarang, nggak masalah.
Mas pasti gak mau kan dan gak berani kan kasih hukuman ke Reva?
Siapa bilang nggak berani?
Cuma tadi Mas lagi mikir hukuman apa yang tepat buat dia.
Atau kamu punya ide yang
Ide yang baik.
Mas nanya sama aku ide yang baik, berarti aku kasih ide.
Mas setuju dong sama ide yang akan aku kasih ke Mas?
Mungkin hanya ide aja, jadi kamu bisa sampaikan ide kamu kalau memang kamu punya gitu.
Oke, aku punya.
Reva sekolah, Reva pergi ke mana aja diantar jemput sama supir kita.
Dia nggak boleh pergi sendiri.
Dan dia udah gak boleh bawa motornya lagi.
Diantar jemput loh.
Bukan disuruh naik angkot.
Antar jemput sama supir.
Kalau memang itu yang kamu mau.
Akhirnya nurut juga nih aki-aki sama gue.
Karena Mas sudah ngikutin kemauan kamu.
Kamu mau kan pulang ke rumah saya?